Menjelang Lebaran, kue kering mulai diburu.
Salah satu kue kering andalan adalah nastar.
Kue kering berisi selai nanas ini kini dimodifikasi bentuknya.
Di Jalan Cisaranten Kulon, Kota Bandung, kue nastar dimodifikasi dengan bentuk karakter kartun dan juga superhero.
Kue nastar berwarna cerah dengan bentuk karakter superhero dan kartun terpajang rapi dalam etalase di rumah pemilik usaha kue karakter ini.
Tak hanya kue nastar yang dapat dimodifikasi bentuknya.
Kue kering pun bisa.
Sejak 4 tahun didirikan, pemilik usaha kue karakter ini konsisten untuk membuat kue nastar dan kue kering dengan beragam karakter.
Kan saya juga tadinya bisnis jaket, jaket karakter juga.
Jadi gimana sih kalau misalnya kita bikin jadiin kue gitu.
Tapi paling ideal itu adalah cookies karena gampang dibentuknya, terus ada sesinya.
Jadi kayak Lebaran tuh laku.
Yang di atas.
Proses pembuatan kue nastar karakter sama seperti kue nastar pada umumnya.
Adonan yang berisi selai nanas dipanggang, kemudian ditiriskan.
Saat proses penirisan ini, kue dihias sesuai dengan karakter masing-masing.
nah saya sedang menghias kue nastar ini dengan menggunakan icing yaitu campuran antara putih telur gula icing dan juga pewarna makanan tentunya
Kue nastar ini dengan menggunakan icing, yaitu campuran antara putih telur, gula icing, dan juga pewarna makanan tentunya.
Setelah ini kue nastar akan dipanggang kembali selama 5 menit dan kemudian siap untuk dikemas.
Kue nastar karakter didistribusikan ke seluruh Indonesia dan dapat dipesan secara online.